Tapi cara tidur yang benar di dalam mobil itu.
Ya, terus ya saya akhirnya saya dipanggil PB, saya bilang ya.
Kalau jalan tol, secara jalan tol ya 50% hampir sama lah.
Ya, berarti dari SMA gak mikir profesional dong kalau masuk ini kampus kita ini?